Ini kan istilahnya apakah mereka bisa menjawab atau memberikan solusi.
Oke, gimana politik itu asik lah ya, intinya seperti itu.
Oke, ini kita akan.
Bisa dilihat pasca debat hari ini di CNN.
Kita akan lihat. Tapi sebelum itu kita balik ke Hotel Sultan.
Baru saja tiba di Hotel Sultan Jakarta.
Untuk menyaksikan jalannya debat wakil presiden.
Joko Widodo didampingi oleh Ibu Iriana sudah tiba.
Jadi memang pas sekali waktunya 4 menit menjelang debat wakil presiden.
Baik, apakah ada, kita juga tentunya menunggu apakah Jokowi akan memberikan pernyataannya.
Atau mungkin sudah menyampaikan wejangan belum Mbak Dini untuk Kiai Maruf?
Udah menyampaikan wejangan, kira-kira kan ini lebih pengalaman lah.
Kemarin kan ada debat.
Pastinya Pak Maruf. Memang kita ada persiapan khusus ya untuk persiapkan Pak Kiai Ma'ruf Amin.
Untuk debat cawapres ini.
Jadi pasti sudah ada masukan juga dari Pak Jokowi di situ.
Dan beberapa hari lalu Kiai Maruf juga sudah melaksanakan simulasi debat.
Kalau tidak salah ya, di rumah pemenangan ya.
Ada satu harapan juga yang saya berharap ini para pendukung bisa tertib.